Jadi memang ya menikah di usia muda masih menjadi kontroversi di Indonesia, bukan cuma Indonesia saja.
Sebetulnya di satu daerah tersebut juga jadi kontroversi, ada yang pro, ada yang kontra.
Kontroversi ini kembali hangat seiring terjadinya dua pernikahan di Sulawesi Selatan.
Ya, salah satu yang menjadi perhatian terkait pernikahan di usia muda adalah terkait kesehatan reproduksi.
Nah, untuk membahasnya di studio sudah ada dokter spesialis kebidanan dan kandungan Dr. Cepi Teguh.
Selamat pagi, Dr. Cepi.
Selamat pagi, Mas Prabu.
Apa kabar? Baik.
Nah, ini melihat bagaimana fenomena adanya pernikahan dini ya, dan sebetulnya ini fenomena yang lama juga ya.
Baru terekspos oleh media sekarang sekarang ini.
Artinya banyak di sekitar kita yang melakukan pernikahan di usia dini begitu.
Kita tidak coba melihat tentang benar atau salah sekarang, tetapi lebih kepada apakah dari sisi medis ini aman atau tidak.
Nah, Dokter Cepi bagaimana pendapatnya?
Oke, jadi sebetulnya memang pada remaja putri.
Pada saat dia sudah mengalami menstruasi pertama, itu terhitungnya sebetulnya sudah bisa menghasilkan sel telur yang bisa membuat kehamilan.
Itu bisa seperti itu.
Tapi masalahnya apakah mental, psikologisnya sudah siap apa belum.
Karena secara statistik juga pada saat terjadi kehamilan, resiko persalinan lebih awal atau preterm itu bisa terjadi.
Itu yang pertama.
Kemudian resiko timbulnya hipertensi dalam kehamilan itu lebih tinggi.
Kenapa begitu ya?
Biasanya memang kesiapan mental.
Jadi belum cukup mental untuk terjadinya kehamilan, kemudian hamil, dari mulai pola konsumsi makanan, kemudian adaptasi dari perut yang makin membesar.
Itu yang membuat bisa timbul terjadinya hipertensi dalam kehamilan.
Atau malah karena tidak menjaga akhirnya terjadi kontraksi sebelum waktunya.
Biasanya gitu, Mas Prabu.
Jadi ada banyak hal yang mereka belum ketahui lah istilahnya seperti itu ya.
Muda.
Nah, kalau untuk dari segi kesehatannya seperti apa tuh, Dok?
Tadi kan sudah ada hipertensi, tapi kalau untuk kesehatan reproduksinya, karena kita tahu banyak yang mengatakan belum siap seharusnya di usia seperti itu.
Kalau kita kesiapan dari segi organ reproduksi, sebetulnya si ukuran rahimnya sendiri sih sebetulnya sudah.
Cuma kesiapan, lebih kesiapan dari.
Jadi lebih kepada sebenarnya mental.
Psikologis begitu ya.
Karena masalah memang juga ini ketika menjadi diskusi di keluarga saya juga mengatakan.
Bahwa ya yang menikah muda juga sampai sekarang masih sehat-sehat aja.
Anaknya juga banyak.
Nah, itu bagaimana ya kita mengcounter pendapat seperti itu ya, dokter?
Jadi memang pada saat sudah ada keputusan buat menikah.
Dari pihak orang tua harus menjelaskan keuntungan kerugiannya pada saat usia muda itu seperti apa.
Apakah dia masih melanjutkan pendidikan atau tidak.
Memang based on suka sama suka.
Jadi memang selama dia bisa menjalani, it's okay.
Jadi kadang ada beberapa juga yang sudah siap secara mental.
Jodohan atau sudah hamil duluan.
Itu yang pada saat nanti kehamilannya beresiko ada yang mencoba untuk menggugurkan.
Itu banyak sekali kasusnya.
Jangankan di daerah, di Jakarta pun juga ada beberapa.
Gitu. Terutama datangnya mungkin tidak di private hospital, tapi datangnya di rumah sakit pemerintah.
Dengan biaya seadanya dia sudah mencoba untuk menggugurkan.
Jadi ada hal-hal seperti itu yang mesti di.
Termasuk juga baby blues dong berarti ya, dok?
Iya, afternya itu maksudnya ya.
Setelah itu.
Berapa banyak ya untuk kasus tersebut?
Banyak, banyak sekali kasusnya seperti itu.
Jadi memang karena ketidaksiapan dari.
Pengen punya anak kayaknya lucu, tapi rupanya.
Dia belum.
Semudah itu.
Nggak semudah hanya karena ngelihat lucu terus kemudian.
Jadi masalah mental tadi itu menjadi salah satu faktor yang harus diperhitungkan.
Nah, ini juga menarik nih.
Kemarin juga diskusi lagi karena di keluarga saya cukup rame ini masalah ini gitu.
Mereka bilang zaman dulu itu menikah muda itu biasa katanya.
Jadi bahkan nenek saya juga menikah di usia belasan tahun juga.
Dan sekarang cucunya banyak, saya salah satunya.
Gitu kan.
Mereka gitu.
Kamu gak akan ada kalau misalnya dulu nikah muda.
Nah, kenapa sekarang harus berubah?
Kenapa sekarang mesti ada undang-undang yang mengatakan bahwa
Dilarang menikah buat perempuan di bawah 16 tahun.
Dilarang menikah untuk laki-laki ya di bawah 19 tahun.
Kalau memang dulu sebetulnya tidak apa-apa dan sekarang kenapa harus jadi masalah?
Kalau saya tangkap sih secara pribadi melihatnya.
Dulu itu kita belum ada angka statistik yang buat menghitung.
Jadi case-case yang menonjol tuh kasus yang berhasil.
Ini saya begini nih semuanya saya sukses-sukses aja.
Tapi yang tidak berhasil di situ kayak fenomena gunung es, yang berhasil itu.
Lebih banyak sekali.
Angka kematian ibu cukup tinggi di daerah bukan.
Bukan karena ibunya cukup umur dan bla bla.
Tapi kebanyakan yang belum cukup usianya.
Pada saat melahirkan, perdarahan, ibunya belum siap karena masih kecil.
jadi resiko kayak perdarahan juga
Juga lebih besar begitu.
iya itu juga lebih besar
Memang lebih kepada semuanya itu memang karena mentalnya dia.
Bukan karena memang segi kesehatannya.
Kalau dari fungsi reproduksi sebetulnya sudah siap.
Tapi kalau secara keseluruhan, bagaimana kan karena kalau kehamilan tuh ada banyak hal ya.
Penolakan dari tubuh misalkan.
Apakah itu juga termasuk?
Salah satu di antaranya.
Kalau penolakan dari tubuh sebetulnya itu sudah secara alami.
Artinya nggak yang cuma di usia muda.
Tapi usia yang sudah cukup matang pun.

Itu memang bisa lain kasus.
Jadi zaman dulu belum sempat terhitung.
Yang sekarang orang lebih aware, terus lebih bisa dihitung.
Ternyata kasusnya kok lebih banyak.
Lebih banyak yang nggak bagusnya dibanding bagusnya, Mas Prabu.
Artinya kalau kayak gitu sosialisasi angka-angka statistik itu ya yang perlu dikedepankan.
Karena banyak yang tidak tahu juga tentang ini.
Mereka melihatnya biasa-biasa aja gitu.
Gak apa-apa gitu ya.
Apalagi untuk daerah-daerah tertentu ya dengan yang mereka katakan tradisi itu tadi.
Nah, bagaimana kalau misalnya sekarang sudah ada beberapa kejadian bahkan ya kita baru informasikan begitu.
Sudah ada terjadi pernikahan usia dini yang memungkinkan mereka akan memiliki anak dalam waktu dekat.
Nah, seperti apa yang harus dilakukan, dok?
Itu jelas memang butuh satu pegangan dari petugas kesehatan terkait.
Artinya case-nya beda dengan usia yang sudah siap.
Sudah siap artinya.
Suaminya juga sudah bekerja.
Sudah siap secara mental atau fisik.
Pada remaja yang hamil itu butuh kayak konselor nantinya.
Terutama pada saat pasca melahirkan.
Selama dari kalau bisa malah sebelum prekonsepsi, sebelum hamil.
Kamu akan timbul seperti ini loh nanti selama hamil.
Jangan kaget kalau ada mual, muntah yang berlebih.
Sudah siap dari awal.
Siap, sudah siap.
Kadang dari situ mungkin akhirnya si pasangan itu memutuskan untuk saya menunda dulu deh.
Kita bisa pakai tuh.
Kita bisa pakai kontrasepsi dulu.
Nunggu sampai 5 tahun.
setelah dia sudah siap
Seperti yang dilakukan oleh tadi ya.
Puskesmas di daerah itu sudah cukup bagus ya.
sudah cukup bagus
Langsung untuk melakukan konseling kepada pasangan tadi itu.
Ini menarik sekali perbincangannya ya dokter nih.
Nggak akan pernah habis memang ya ngomongin kayak begini.
Tapi setidak-tidaknya sekarang pemirsa di rumah juga tahu bahwa ada banyak faktor pertimbangan.
Ada banyak hal yang harus dipertimbangkan ketika menikah di usia dini.
Jadi bukan saja hanya masalah medis, tetapi juga terutama masalah mental ya.
Yang juga harus diperhitungkan.
Betul, pengetahuan lah ya harus kita miliki lebih banyak.
Terima kasih Dokter Cepi Teguh sudah bergabung bersama kami di Good Morning ya.
Nanti kita bincang-bincang lagi tentang masalah yang lain.
Masalah yang lain.
Masih banyak masalah yang lain.